Inno Creativation menjadi ajang mencari talenta startup digital.
Sebagaimana pemerintah bersiap menyambut revolusi industri keempat.
Dengan mencetak generasi digital.
Hal ini disampaikan Menteri Komunikasi dan Informasi Rudiantara.
Saat menjadi pembicara pada InnoCreativation.
Dengan tema Indonesia Ekonomi Digital Kamis pagi di Surabaya.
Rudi menambahkan Indonesia kekurangan teknisi digital.
Untuk mengisi posisi pada perusahaan unicorn multinasional.
Yang ada di Indonesia.
Karenanya pemerintah membuka peluang 1.000 digital talent pada tahun 2018.
Sementara itu, Kepala Badan Ekonomi Kreatif Indonesia meminta usaha kecil
Mulai membekali diri dengan kemampuan digital.
Apakah generasi-generasi muda di era ekonomi digital siap menghadapi persaingan?
Kami akan bergabung dengan koresponden Eka Rima.
Langsung dari gelaran Inno Creativation di Surabaya, Jawa.
Timur. Eka, bagaimana dengan antusiasme peserta di sana?
Ya Frida, selamat sore.
Jika saya sudah memantau sejak pagi hari tadi.
Kemudian sampai siang seperti apa proses yang berlangsung.
Siang atau hari terakhir.
Dan antusias masyarakat Kota Surabaya.
Masih cukup signifikan sekali untuk otomatisnya.
Atau lebih utamanya adalah generasi muda pada hari ini.
Jika pagi hari tadi banyak sekali pembahasan-pembahasan.
Terkait Indonesia Ekonomi Digital.
Kemudian juga ada beberapa artis yang membagikan pengalaman mereka.
Di dunia keartisan dan juga bagaimana mereka bisa bertahan di bisnis mereka.
Maka pada sore hari ini ada materi yang cukup tidak kalah penting adalah.
Cashless society ini menjadi salah satu.
Hal yang harus dimiliki oleh unit-unit usaha.
Atau oleh startup-startup yang baru akan memulai usaha mereka.
Karena memang kita akan memasuki masa digital, Frida.
Bagaimana nanti mereka yang ingin memulai bisnis mereka.
Tidak hanya menggunakan penjualan secara langsung.
Misalnya person to person atau melakukan bisnis secara langsung.
Tapi mereka juga bisa menggunakan bisnis secara digital.
Yakni melalui sosial media.
Kemudian juga melalui aplikasi yang mereka ciptakan.
Untuk bisnis-bisnis yang akan mereka mulai.
Ini menjadi salah satu hal yang harus dikuasai.
Atau dimiliki oleh setiap mereka.
Yang akan memulai usahanya pada hari ini.
Dan Cashless Society ini menjadi salah satu media.
Nantinya untuk bisa melakukan sistem pembayaran.
Di mana nanti Indonesia pada tahun 2000.
Sudah masuk pada era cashless society.
karena pada tahun dua ribu tujuh belas dua ribu delapan belas
Kebijakan-kebijakan yang dilakukan oleh pemerintah.
Kemarin kita juga sempat mengetahui ada peluncuran gerbang pembayaran nasional.
Kemudian juga bagaimana masyarakat sudah menggunakan kartu kredit untuk pembayaran.
Jalan tol juga sudah menggunakan kartu, pembayaran-pembayaran di minimarket juga sudah menggunakan kartu.
Cashless society ini menjadi salah satu komponen yang harus dikuasai oleh unit-unit usaha.
Itu kenapa pemerintah saat ini cukup menggaungkan melalui Inno Creative Fashion ini.
Agar masyarakat yang akan memulai bisnis mereka harus mulai menguasai ini.
Karena memang secara infrastruktur kita masih belum cukup memadai untuk bisa menjadi masyarakat.
Atau untuk bisa menjadi negara yang memberikan layanan secara cashless atau pembayaran non tunai.
Maka masyarakat dibimbing terlebih dahulu atau diajarkan untuk bisa menggunakan sistem pembayaran secara non tunai.
Maka nanti infrastruktur juga akan diperbaiki.
Harapannya seperti itu, Frida, agar memang pertumbuhan ekonomi yang berada di Indonesia ini.
Dan juga memancing minat masyarakat untuk tidak menggunakan uang secara tunai.
Ini juga nanti akan membantu bagaimana proses penggunaan uang kartal di masyarakat.
Pastinya akan tidak lebih banyak tersebar.
Dan ini juga pasti akan membantu percepatan perekonomian di negara kita.
Nah, jika saya melihat antusias dari generasi muda yang hadir di sini.
Dari usia antara usia 20 sampai 25 tahun.
Mereka cukup antusias sekali karena memang dijanjikan banyak sekali hal oleh Menteri Rudiantara tadi.
Salah satunya adalah.
Mereka menjadi generasi digital.
Generasi digital di sini diharapkan mereka menguasai beberapa hal yang berkaitan dengan IT.
Nanti ada peluang pekerjaan yang cukup luar biasa sekali.
Yang akan diberikan kepada unicorn yang ada di Indonesia pastinya.
Karena di negara kita ada 4 unicorn yang cukup besar.
Ini luar biasa sekali.
Sementara 3 di antaranya hanya ada di Filipina, Thailand, dan juga Singapura.
Jadi sebagai negara, sebagai pemilik unicorn terbesar di ASEAN ini, maka kita
Harus memberikan peluang pekerjaan yang lebih besar.
Juga harus memberikan harapan lebih besar lagi pada generasi muda.
Maka hal-hal seperti yang dilaksanakan pada 2 hari ini.
Inno Creative Fashion ini kalau bisa tidak hanya diselenggarakan di Surabaya saja.
Tetapi di sejumlah wilayah yang berada di Indonesia juga untuk memancing semangat generasi muda.
Atau minat mereka untuk membuka peluang bisnis mereka sendiri untuk menjadi CEO bagi perusahaan mereka sendiri.
Ini juga cukup digaungkan di daerah-daerah lain di Indonesia.
Supaya ini tertular, Frida, tidak hanya di Surabaya saja.
Di Surabaya saja.
Tadi saya melihat antusiasnya juga banyak ditarik oleh kedatangan artis-artis memang.
Dan memang artis ini menjadi salah satu daya pancing bagi generasi muda.
Untuk mereka mau melek digital.
Tidak hanya menggunakan handphone sebagai alat untuk sosial media.
Tetapi juga menggunakan handphone sebagai alat berbisnis dan juga berwirausaha.
Karena mereka bisa mencari uang menggunakan hanya dari genggaman mereka sendiri.
Ini yang harus diajarkan, harus ditanamkan sehingga tidak terlena dengan gadget.
Tidak terlena dengan teknologi lalu kita melupakan bahwa teknologi itu juga bisa menjadi.
Peluang bisnis bagi kita pastinya, Frida.
Baik, terima kasih atas informasinya Eka Rima langsung dari Surabaya, Jawa Timur.